Kecelakaan maut kembali terjadi di kilometer 95.500 Tol Cipularang dari arah Jakarta menuju Bandung Selasa dini hari.
Kecelakaan tersebut melibatkan mobil travel dengan sebuah truk.
Pengemudi travel diduga mengantuk dan menyebabkan kendaraan yang dibawanya oleng ke kiri hingga menabrak bagian samping kanan truk.
Dua penumpang travel meninggal dunia di lokasi kejadian.
Saat ini seluruh korban telah dibawa ke Rumah Sakit Abdul Rajak, Purwakarta, Jawa Barat.
Di TKP, menurut keterangan pengemudi, mengantuk sehingga oleng ke kiri menabrak bagian kanan kendaraan truk yang berjalan di lajur 1.
Kecelakaan maut juga terjadi di Jalan Solo Semarang, tepatnya di samping timur Depo Pertamina Teras Boyolali, Jawa Tengah pada Selasa pagi.
Dua truk trailer terlibat adu banteng hingga membuat masing-masing kendaraan mengalami kerusakan yang cukup parah.
Diduga salah satu sopir truk yang berjalan dari arah Solo mengantuk hingga menyebabkan truk oleng dan menabrak truk lain dari arah berlawanan.
Sopir dan kernet dari truk yang oleng tersebut pun tewas di lokasi, sementara pengemudi truk yang ditabrak menderita luka memar di kaki dan tangan.
Diduga kendaraan oleng sehingga melompat ke median jalan dan masuk ke jalur dari Semarang Solo sehingga bertabrakan dengan KBM box.
Dari PT Gudang Garam yang berjalan dari Semarang ke Solo.
Dunia dua orang, yaitu pengemudi dan kernet dari KBM kontainer. Sedangkan untuk pengemudi dan kernet dari PT Gudang Garam, alhamdulillah dalam kondisi selamat.
Akibat dari kecelakaan ini, arus lalu lintas sempat mengalami kemacetan.
Antrean panjang kendaraan pun tidak dapat terhindarkan.
Akibatnya kepolisian memberlakukan sistem kontraflow atau satu arah di jalur Solo menuju
Tim Liputan CNN Indonesia.